DPR Senayan, Jakarta yang melaporkan bahwa tidak ada dampak kerusakan akibat gempa yang mengguncang kawasan Sumur, Banten.
Kita pakai alat peraganya yang ada saja.
Untuk tidak terpengaruh dengan suara-suara.
Tapi bukan berarti transportasi tradisional tidak lagi eksis.
Bulan Jawa itu kan harinya dimulai.
Termasuk Ibu Mega di antaranya.
Yang lainnya ini seperti ini Dendrobium mutabile, ini juga masih hidup, masih bagus, nanti bisa ditanam kembali di greenhouse.
Biasanya kalau profesional dia akan menyamar misalnya sebagai.
Iya tuh ya, biar kayak orang pinter gitu kita ya.
Karena kalau di lapangan saya temui itu masih banyak yang kurang paham tentang perhitungannya.
Adalah tindakan yang melanggar hukum.
Yang masih dipadati oleh beragam tumbuhan.
Sebenarnya kalau kita bicara mengenai ISPA, gejala dan penyebab ISPA apakah memang hanya karena faktor cuaca?
Sebenarnya waktu yang efektif untuk menyebarkan nyamuk berwol.
Karena memang persyaratan yang diminta dalam pengajuan.
Selain itu, kedelai tak berkutik.
Lalu seberapa berpengaruh nomor urut ini bagi pasangan Capres dan juga Cawapres?
Hal ini terlihat dari pencapaian produksi salah satu perusahaan ponsel pintar.